Dengan suasana kebersamaan penuh candaria kayak gini. Iya, saya tahu ini udah malam.
Kok Bu Dona tumben sih jutek banget?
Ini loh, saya mau bawa sesuatu.
Tolong dibantu ya.
Saya mau ngasih flowers.
Bunga buat Bu Dona.
Saya nggak suka bunga.
Bu Dona kan suka dodol.
Maksudnya suka makanan.
Iya, kenapa saya bawa bunga ya?
Bawain khusus buat.
Wah, sok romantis.
Ih, ini pasti ada sesuatu nih.
Bu Dona kok gitu sih sama aku?
Emang salah saya apa sih, Bu Dona?
Jadi Bu Devi kayak gitu.
Bilang ke Bu Dona.
Makanya saya kecewa sama Pak Amir.
Pak Amir kan masih cinta sama Bu Devi.
Kenapa Pak Amir mau pacaran sama saya?
Kalau memang saya cinta sama Pak Amir.
Saya nggak mau pamir.
Dijadikan ban serep.
Hah? Ban serep?
Iya, Pak Amir kan?
Karena Pak Amir tuh nggak.
Ya, gimana ya?
Saya nggak mau ah.
Saya mohon Pak Amir tuh.
Kenapa lagi sih?
Yang lain belum selesai.
Ini datang lagi masalah.
Reva di mana ya?
Kalau udah malam gini dia pulang sama siapa?
Kamu lagi di mana?
Ini lagi makan sama teman-teman.
Wah, asik banget tuh.
Kebetulan papi habis fitness nih, belum makan.
Kalau gabung boleh nggak?
Boleh banget, Pi.
Papi datang aja.
Ya udah, kamu di kafe mana?
Ya udah ya, kalau gitu papi langsung meluncur ke sana.
Sekarang giliran lu dong yang cerita.
Ya udahlah, Boy.
Mumpung ada Reva tuh.
Nih gue mau ceritain ya.
Umurnya udah 30 tahun.
Tapi cowok ini tuh belum nikah.
Nah, kebetulan mamanya tuh.
Udah pengen punya cucu.
Terus mamanya nanya sama anaknya.
Mama udah pengen punya cucu nih.
Cari pacar dong.
Terus kenalin ke mama.
Terus kata anaknya.
Sebenarnya sih, Ma.
Saya udah punya pacar.
Cuman takutnya mama gak setuju.
Udah kenalin aja ke mama.
Mama pengen tahu nih siapa pacar kamu.
Nah, terus dia kasih tahu ke mamanya.
Terus mamanya tuh udah seneng banget.
Udah girang banget.
Sari anaknya Pak Henry.
Bukan Sari anak Pak Henry.
Tapi cewek itu masih tetanggaan kita juga kok.
Namanya Sari.
nah bener loh
Aku pasti kangen banget dengan suasana kebersamaan penuh candaria kayak gini.
tarik nomor kebetulan
Ah, gak usah deket-deket.
Tante, tapi tante, aku mohon, Tante.
Tante, aku mohon, jangan musuhin aku kayak gini, Tante, jangan.
Jangan jauhin aku gak bisa, Tante.
Tante tolong ngertiin aku, Tante, aku udah terlanjur sayang.
Aku udah terlanjur cinta sama Boy.
Dan aku juga bukan hanya menyayangi dan mencintai Boy.
Tapi aku juga udah menyayangi tante seperti mamaku sendiri.
Aku udah sangat mencintai tante. Bahkan mama kandungku sendiri.
Aku lebih cinta sama tante dan lebih sayang daripada mama kandungku sendiri.
Dengerin Adriana, kali ini nih kamu tuh bener-bener nggak cocok sama sekali.
Saya nggak suka dengan kata-kata kamu.
Pertama, kamu tuh gak boleh ngebandingin ibu kamu sama siapa pun yang ada di dunia ini, Adriana.
Karena ibu kamu tuh udah berjasa melahirkan kamu sampai ke dunia ini.
Dan kedua, tolong kamu lupain Boy.
Kamu udah done. Enggak.
Kalau untuk aku ngelupain Boy selamanya dalam kehidupan aku tuh gak bisa, Tante.
Aku udah terlanjur sayang, aku udah terlanjur cinta sama Boy.
Dan lebih baik aku mati daripada aku harus ngelupain Boy.
Kamu pikir saya peduli?
Nggak peduli tahu.
Silakan, silakan go ahead kata orang.
Awas, nggak boleh lewat.
Nggak boleh lewat sama sekali.
Gak boleh lewat sama sekali.
Segitu bencinya tante sama aku.
Sebenarnya tuh kasian tau.
Kalau boleh jujur nih sebenarnya.
Aku tuh cocok banget sama Adriana.
Tapi Macan udah sakit hati.
Udah pada selesai makan kan?
Teman-teman, seperti kalian tahu.
Reva ngajak kita kumpul di sini.
Dan traktir kita semua.
Itu karena Reva besok mau pindah sekolah.
Dan mulai besok Reva bakalan tinggal di Bogor.
Dia bakalan sekolah asrama di sana.
Ada yang mau kamu sampaikan ke teman teman kamu?